Jadi mana berkasnya?
Saya tante bawa.
Ini dia berkasnya.
Yaudah, Tante mau cepat-cepat masuk nih.
Semoga masih keburu ya.
Makasih ya, Tante. Yuk, Reva.
Lagi pusing mikirin cari tempat nih.
Buat si Dado tuh.
Itu akibat penyamaran Dado sebagai.
Avandi.
Pengen tahu alamat rumahnya Pak Deddy Afandi.
Katanya biar lebih akrab gitu.
Kos-kosan lu ada yang kosong gak?
Kayaknya ada deh yang kosong.
1,5 juta.
Kalau dibayar cepet sehari mau kali ya?
Itu harus dibayarnya sebulan.
Mau lo tempatin sehari kek.
Bayarnya tetap sama.
Iya, tapi kan sayang aja, Kal.
Kan gue cuma nempatinnya sehari.
Kalau gue bayar 1,5 juta ya sayang lah.
Lo itu gak usah lah bohong-bohong mulu.
Lo gak bisa ngebiayain kebohongan lo sendiri.
Bakalan tekor lo nantinya.
Kalau enggak, kalau emang lo mau bayarin tuh kosan.
Kalau emang lo udah gak pakai, lo kasih aja ke Oki.
Kan Oki sekarang udah gak punya rumah.
Udah gitu kan sekarang dia juga tinggalnya di rumah Mondi.
Lagian juga Mondi kan lagi ada masalah berat kan?
Iya juga ya.
Kalau emang tuh kosan jadi gua sewa.
Terus abis itu gue pakai sehari gue kasih Oki.
Ya semoga aja Allah mengampuni.

Karena hasil uang yang gue dapet dari hasil nipu.
Gue pakai buat beramal juga.
Nggak gitu juga kalian.
Kalau misalnya lo udah diampuni sama nyokap lo.
Mungkin Allah bisa mengampuni dosa lo.
Kebanyakan bohong sih.
Eh, Boy, kita ke ruang kelas yang kosong yuk.
Si Reva sama Meli udah di sana juga soalnya.
Mau ngapain sih?
Yang diajak tuh Boy, bukan lo.
Kita itu perlu ke ruangan kelas yang kosong.
Karena kita perlu ngelengkapin berkas biar Reva sama Boy bisa ikutan kontes cocok.
Iya, soalnya di sana tuh udah ada Meli.
Meli tuh lagi dandanin Reva biar Reva itu makin cetar.
Lo dirapin dikit aja biar tambah cakep, oke?
Eh, udah lu gak usah khawatir.
Urusan gua gampang itu sih.
Aduh, nggak deh, Yan. Mendingan gue dirapiin sama Haikal aja daripada lo.
Ngeremehin orang lu.
Lo sama gue aja rapian gue.
Kondisinya lagi mendesak.
Mendesak apa terdesak, Pak?
Mendesak dan terdesak.
Awas, ntar rusak.
Senyum, boleh. Ya, tuh cakep tuh.
Jangan sejajar banget, jangan sejajar banget ya.
Ini udah saya ambil dari TU.
Piagam prestasi Olimpiade Matematika Boy.
Raport Boy sama Reva yang juara satu dari kelas 1 SMA.
Makasih ya, Kal.
Ya udah, Boy, Reva, ini tinggal dikasih aja.
Ya Pak, kalau gitu saya sama Reva minta izinnya nggak masuk kelas.
Soalnya kita harus buru-buru nih.
kamu pegangan erat ya
soalnya kita harus buru buru nih

mana sih ini
mana ya dia
Aduh, ini udah mau jam 9 kok Reva
Sama Boy belum datang.
Juga ya. Gimana sih ini? Mana ya dia? Nah, itu dia mereka.
Ini pasti Reva sama Boy ya?
Berkasnya? Saya tanggung bawa sekalian. Ini dia berkasnya. Ya udah.
Tante mau cepat-cepat masuk nih.
Semoga masih keburu ya.
Makasih ya.
Iya.
Yuk, Reva, Boy.
Ya. Ah, untung aja keburu ya.
Emang kenapa kalau nggak keburu?
Berarti kita nggak jadi ikut dong. Jadi yuk.
Kita balik ke sekolah.
Udah deh, bentar, bentar.
Eh, kok gitu sih?
Nanti kita cari aja tempatnya, oke?
Kok Raya gak kelihatan ya?
Aduh, jangan-jangan dia gak masuk sekolah lagi.
Kok gak ada sih? Sakit kali ya?
Neng.
Neng, ada telepon, Neng.
Abah aja yang angkat ya.
Halo Raya, Raya, lo di mana? Kok
Di rumah sakit.
Ya, ini si Meong ya.
Dia kok bisa sampai masuk rumah sakit?
Ari kamu teh sekolah apa tidak?
Atau sakit ya dirawat di rumah sakit.
Pasti Raya masuk rumah sakit gara-gara Abah kan? Nah.
Saya yang disalahkan sama kamu, Meo.
Yang mutusin si Neng kan si Kemot.
Ya ini pasti kan salah si Kemot.
Udah semuanya.
Sekarang si Neng udah sakit hati.
Dibikin sakit badan lagi sama si Kemod.
Tapi ini pasti awalnya gara-gara Abah juga yang bikin Raya sakit.
Kenapa saya lagi sih yang selalu salah?
Abah belum sadar aja sekarang.
Nanti tunggu yang waktu yang tepat ya. Apa baru.
Malah nyalahkan saya terus eh.
Abah disalahkeun.
Sama bisa masuk rumah sakit.
Gue gak tahu.
Yang gue tahu pasti.
Raya sakit tuh pasti gara-gara Abah.
Lo tuh di mana-mana tadi nelfon Abah.
Mestinya lo tanya dulu Raya sakit apa, Bah?
Raya dirawat di mana, Bah?
Jadi kita tuh bisa nengok.
Ada-ada aja deh.
Kita kan jadi bingung doang kayak gini ujung-ujungnya.
Abis gue keburu bete denger suaranya Abah.
Apa sih bikin Raya
Lah.
abah abis gua keburu
Lagi.